Kan belum sampai.
Katanya mau berenang.
Motor kamu ke mana?
Lagi di opname di bengkel.
Sama akunya juga nggak bisa ngerawat.
Terus ke sininya kamu naik angkot?
Mobil pribadinya masih dalam mimpi.
Kamu gak kerja?
Aku kerjanya emang di luar kantor.
Tapi ini kan nggak kerja.
Kamu jangan korupsi.
Mana pernah aku korupsi.
Itu sama aja sama korupsi uang.
Jangan ceramah dulu.
Aku mau pijitin kepalanya.
Kamu ngajak ketemu di sini mau apa?
Mau marah-marah aja?
Orang tua aku.
Gak setuju aku sama Kinar.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Tapi.
gak ada apa apa
Aman.
gak ada apa apa
Ada yang udah lama saya mau omongin ke
Kan saya udah pensiun.
Ada kekosongan kepemimpinan, Kang.
Bisnis ini melibatkan banyak orang.
Melibatkan banyak pihak.
Yang levelnya bukan buat saya ada di situ.
Mereka sudah tahu kamu.
Dan kamu sudah tahu mereka.
Saya nggak siap jadi pemimpin.
Akang jangan pensiun.
Aku.
Kalau Akang tetap pensiun.
Kita bubar aja semua.
Aku.
Kamu.
Bisnis ini melibatkan.
Mereka yang sebenarnya.
Membuat kita itu.
Mereka nggak mau bisnis ini bubar.
Mereka juga nggak mau kehilangan bisnis mereka.
Kalau kamu nggak siap, Mus.
Apa yang sudah tertata rapi.
Akan jadi berantakan.
Akan ada korban.
Korbannya itu kamu.
Anak buah kamu.
Dan pebisnis-pebisnis kecil yang selama ini kamu lindungi.
Kamu satu-satunya orang.
Takut ditanya sama keluarga, kok nggak pakai seragam?
Kalau ditanya ya jawab aja.
Bilang kalau saya udah gak jadi security, nanti mereka sedih.
Mereka udah seneng saya jadi security.
Kasian deh lo.
Pakai salaman segala.
Kan sudah lama gak ketemu, Kang.
Waktu kamu dihajar si Murad, kamu babak belur.
Terus kenapa cuti sampai seminggu?
Kiri kanan retak semua.
Saya nggak mau baju berenang, Kang.
Gak apa-apa gitu aja.
Kamu ganteng, jangan bingung.
Kalau kamu gak jadi sama Kinanti.
Pasti yang lain masih banyak yang mau.
Karena Kinanti cantik.
Kan masih banyak perempuan cantik lainnya.
Yang lebih cantik juga ada.
Aku suka sama Kinanti.
Mau sama Kinanti bukan karena dia cantik.
Laki-laki mau sama perempuan kalau bukan karena cantik.
Buru.

bukankah kita bisa berpikir sama
bukankah kita bisa berpikir sama
kan belum sampai
Katanya mau berenang.
Kenapa kita nggak jadi berenang?
Padahal saya udah ngebayangin berenang gaya kodok.
Emangnya katak sama kodok beda?
Terserah mau beda mau sama.
Tapi nggak ada renang yang namanya gaya kodok.
Tapi adanya gaya katak.
Satu apa dua?
Saya mah satu juga cukup.
Saya juga mau, Kang.
Jangan banyak nanya, langsung aja pesen dua.
Aku suka sama Kinanti mungkin karena dia cantik.
Bukan mungkin, tapi pasti.
Oke, karena cantik, tapi.
Yang di dalamnya.
Hati mah bukan di situ.
Hati tempatnya di perut.
Di atas lambung.
Mungkin maksud kamu.
Yang lain nggak perlu tahu dulu.
Soal perbedaan katak sama kodok.
Soal Kang Bahar.
Soal semua orang yang ada di bisnis kita.
soal kang bahar
soal semua orang yang ada di bisnis kita
Tapi yang jelas.
Papa aku udah gak setuju.